Petugas pemulasaran dan pemakaman jenazah pasien positif COVID-19.
RSUD Subang, Jawa Barat melakukan aksi mogok kerja. Mereka mengaku melakukan hal
Itu karena selama 16 bulan belum menerima uang insentif. Akibat aksi mogok kerja ini,
Beberapa jenazah pasien COVID-19 masih berada di kamar jenazah RSUD Subang dan belum dimakamkan.
Para petugas mengeluhkan insentif yang tidak dibayarkan, sedangkan jadwal kerja semakin padat.
Mereka mengurus 10 hingga 15 jenazah dalam sehari. Kalau insentif saya 16 bulan, katanya ada.
Pemulasaran jenazah udah diajukan sampai sekarang belum keluar juga. Berapa banyak Pak ini teman-teman?
Yang belum dibayar? Kalau di PNS saya dua orang, saya sama ini. Kalau di THL sama partai mungkin ada.